Didampingi Direktur Utama Pertamina Nicke Widyawati, Presiden melihat langsung 16 tangki timbun Pertamina Hulu Rokan dengan kapasitas 5,1 juta barel.
Dalam kunjungannya, Presiden Jokowi mengapresiasi kinerja Pertamina Hulu Rokan atas peningkatan produksi minyak Blok Rokan pasca alih kelola dari Chevron ke Pertamina pada 9 Agustus 2020.
Hampir 1,5 tahun pengelolaan Pertamina Hulu Rokan, produksi minyak terus meningkat menjadi 166 ribu barel per hari dari sebelumnya hanya 156 ribu barel per hari.
Presiden Jokowi menargetkan lifting minyak terus meningkat hingga 400 ribu barel per hari terkait dengan masih banyaknya sumur minyak Blok Rokan yang masih bisa dikelola.
Dengan peningkatan produksi tersebut, Presiden meyakini sumber daya manusia dalam negeri sangat mampu mengelola Blok Rokan.
Sejak awal kenapa Rokan ini kita ambil alih dan tidak diperpanjang, itu adalah kita ingin meyakinkan bahwa SDM kita ini mampu.
Dan itu yang saya tunggu tadi, saya menanyakan di Pertamina.
Produksinya naik atau turun?
Ya, naik. Dari yang dulu waktu dikelola Chevron, agak turun-turun, sekarang sudah mulai naik dari 156, 158 ribu barel per hari menjadi 166 ribu barel per hari. Naik.
Tapi yang kita inginkan adalah sebuah peningkatan yang lipat.
Sementara itu, Pertamina telah menyiapkan teknologi baru untuk meningkatkan produksi minyak di Blok Rokan.
Hingga Desember 2022, Pertamina Hulu Rokan telah mengebor 550 sumur baru.
Tapi intinya adalah kita harus mengimplementasikan menggunakan teknologi yang berbeda dengan yang sebelumnya.
Jadi kita harus tambahkan lagi beberapa tahapan.
Jadi kalau kita bukan hanya sekedar melakukan operation and maintenance.
Di sumur-sumur yang sudah beroperasi, tapi kita juga harus melakukan infill drilling.
Jadi untuk sumur-sumur baru kita harus lakukan.
Kemudian juga dengan teknologi kita tambah lagi area lain untuk water flood, sea flood, dan ini yang belum adalah chemical EOR.
Pada 2023, Pertamina menargetkan pengeboran 915 sumur baru di Indonesia.
Sumur berada di Blok Rokan, sisanya 315 sumur di blok lain.
Riano Fitra, Dumai, Riau.